Pemerintah menjelaskan alasan hingga kini tidak menerapkan pembatasan sosial berskala besar atau lockdown.
Di tengah meroketnya jumlah kasus COVID-19 dan desakan untuk dilakukannya lockdown.
Dalam diskusi daring, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19 Sonny Hari.
Menyebut berkaca pada kebijakan PSBB yang diterapkan pada April 2020.
Hal itu mengakibatkan kontraksi ekonomi yang luar biasa.
Maka Satgas COVID-19 lebih memilih melanjutkan kebijakan PPKM Mikro ketimbang mengganti dengan kebijakan PSBB. Kalau kita bergotong royong seperti itu, dari mulai level komunitas sampai nasional, itu bisa melaksanakan apa yang sudah kita kerjakan, tentu kita bisa.
Mengendalikan kasus. Ini kan belum apa-apa semua udah langsung teriak lockdown, belum apa-apa semua teriak PSBB. Padahal kita juga belajar ya dari pengalaman yang lalu. PSBB mungkin bagus, tetapi kan langsung seluruh wilayah dalam satu wilayah.
Ya, seluruhnya itu mengalami pembatasan yang sangat amat ketat.
Padahal di dalam satu wilayah ada daerah yang bagus.